Pos polisi terpadu di kawasan Muktamar Cipasung, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mulai melayani pemudik sejak Senin 25 April kemarin.
Selain bisa dijadikan tempat istirahat,
Pos polisi ini juga menyediakan bengkel gratis khusus untuk pemudik.
Dua orang montir profesional berjaga selama 24 jam per hari.
Selain itu, tersedia juga berbagai onderdil sepeda motor, kompresor angin, hingga oli.
Pos polisi terpadu ini juga menyediakan gerai vaksin hingga tempat refleksi.
Mereka yang ingin booster bisa mendapatkan layanan vaksin di pos ini.
Diizinkannya kembali mudik oleh pemerintah membawa berkah bagi warga yang bermukim.
Di sepanjang jalan utama Jakarta Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Warung dadakan di pinggir jalan yang selama 2 tahun vakum akibat pandemi.
Kini sudah mulai bermunculan.
Rata-rata warga yang membangun warung tidak memiliki tanah di pinggiran jalan.
Tanah yang mereka tempati adalah tanah milik PU sehingga tidak dipungut biaya alias gratis.
Seperti 3 tahun yang lalu lah, ramai lagi lah. Ramai lagi.
Untuk pedagang ya laris manis.
Maksudnya banyak pemudik yang mampir atau gimana?
Yang mampir, alhamdulillah.
Yang 2 tahun kemarin, oh 2 tahun kan kemarin vakum.
Para pemilik warung musiman ini berharap banyak pemudik tahun ini.
Yang mampir ke warung-warung dadakan tersebut.
Pasalnya, jalur ini merupakan jalur yang banyak dilalui pemudik.
Terutama bagi pengendara motor.
Tim Liputan CNN Indonesia.